Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Kericuhan mewarnai eksekusi sebuah pabrik pengolahan kayu di Gresik Kamis pagi.
Para pekerja melawan proses eksekusi yang dilakukan petugas pengadilan.
Bahkan, seorang buruh pingsan saat berusaha melawan eksekusi.
Eksekusi pabrik pengolahan kayu PT SODC di Manyar Gresik.
Oleh jurusita pengadilan negeri mendapat perlawanan ratusan buruh pabrik.
Mereka tidak hanya menghadang dan mengunci pintu gerbang dari dalam pabrik.
Namun juga menahan pintu gerbang dengan ribuan kayu kibek.
Setelah gagal melobi buruh, polisi bertindak tegas dengan cara menjebol pintu masuk.
Kericuhan tak terhindarkan.
Bahkan polisi sempat memukul dan menyeret buruh yang tetap menghadang jalannya eksekusi.
Setelah petugas berhasil masuk, sekitar 450 buruh dipaksa keluar.
Tidak hanya itu, seorang buruh perempuan yang berada di luar pabrik terus menangis.
Seorang buruh lainnya pingsan dan membuat rekan-rekannya panik.
Eksekusi merupakan hasil dari lelang yang dilakukan pengadilan tahun 2016 lalu.
PT SODC gagal membayar hutang 80 miliar rupiah sehingga dilakukan penyitaan dan dilelang.
Pertama, pihak sini ini utang bank, Pak. Utang bank nggak bisa bayar.
Akhirnya oleh bank dilelang melalui kantor lelang negara.
Lah, pemohon eksekusi ini membeli dengan itikat baik.
Yang mana pembeli baik harus dilindungi oleh undang-undang.
Sementara pengacara PT SODC Manyar mengatakan,
Eksekusi tidak sah karena pihaknya sudah melakukan gugatan balik terlebih dahulu.
Bapak sudah sampai ke sini dan saya sudah dengar pembacaan tadi.
Dan ternyata di dalam surat itu tidak disebutkan kondisi objeknya.
Sekarang saya sampaikan kondisi objeknya adalah masuk dalam perkara perdata nomor 78.
Tolong masukkan, sebelum dimasukkan Bapak tidak bisa laksanakan eksekusi.
PT SODC Manyar Gresik rencananya akan melayangkan gugatan balik ke Pengadilan Negeri PN Gresik.
Karena eksekusi dinilai tidak sah.
Mereka juga menganggap status tanah masih dalam sengketa.
Miftahul Arif, Gresik.